Masih dalam suasana Hari Kemerdekaan ke-75 Republik Indonesia,
Untuk pertama kalinya dalam sejarah,
Cahaya merah putih menyala di tiga landmarks di kota Brisbane, Queensland, Australia.
Perayaan peringatan HUT ke-75 RI tahun ini di kota Brisbane, Australia terasa berbeda.
Karena untuk pertama kalinya dalam sejarah,
Cahaya merah putih menerangi tiga landmarks di kota Brisbane.
Hal ini mencerminkan tidak hanya hubungan yang semakin kuat antara Indonesia dengan Australia,
Tapi menunjukkan makin kuatnya hubungan antara masyarakat multikultur di kedua negara.
berita terkini mengenai perayaan peringatan hood ke tujuh puluh lima ri di kota brisbane
perayaan peringatan hood ke tujuh puluh lima ri di kota brisbane terasa berbeda
In person, but I want you to know that your celebration is important to our city and to us, and we're celebrating.
With you in spirit. Thank you for what you've contributed to our city, and also I look
Forward to celebrating at the IndOz Festival again next year. Terima kasih.